Cerita pertama kita datang dari kuliner.
Jika biasanya kolak berbahan dasar pisang, kolak yang satu ini unik ya.
Ini justru berbahan dasar yang jauh berbeda.
Ini adalah kolak ayam.
Ya, kolak ayam ini adalah sebuah tradisi sanggring khas Kabupaten Gresik.
Sedikitnya ada 5.000 bungkus kolak ayam yang dimasak setiap malam ke-23 di bulan Ramadan.
Ratusan ekor ayam ini dipilih oleh panitia khusus, disembelih bersamaan dan diolah dengan iringan doa.
Ayam-ayam yang telah disembelih tadi adalah ayam kampung jantan pilihan.
Yang dimasak secara massal di Masjid Jami Sunan dalam Desa Gumeno, Kabupaten Gresik.
Setelah direbus dengan gula merah 200 kg, daging ayam pun disuwir kecil-kecil.
Selanjutnya, 6 macam bumbu pun diracik.
Di antaranya daun bawang.
Merah yang mencapai lebih dari 20 kg.
Cara memasak bumbu dan ayam khusus harus menggunakan kayu sebagai bahan bakar.
Dan juru masaknya pun harus laki-laki.
Bagi warga desa Gumeno, tradisi ini disebut sanggring.
Sang yang artinya raja dan gering yang berarti gering atau sakit.
Dalam tradisi Sanggring, ini ditandai dengan memasak kolak ayam secara massal.
Ini adalah amanah peninggalan Sunan Dalem, anak Sunan Giri.
Yang kala itu sedang sakit dan mendapatkan wasilah obat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui kolak ayam.
Untuk bertahannya itu memang suatu amanah sebetulnya.
Amanah dari Sunan Dalem, anaknya Sunan Giri, anak pertama dari Sunan Giri.
Jadi kita meneruskan amanah yang disampaikan dulu sampai sekarang kita harus bertahan.
Karena ini memang amanah.
Secara implisit bahwasanya dari awalnya.
Memang seperti itu.
Jadi kita tidak berani untuk merubah dari awal.
Bahwasanya tidak ada perempuan atau wanita yang masuk ke dalam tempat masak terutama.
Kalau mungkin di sekitar masjid oke lah.
Tapi kalau masuk ke dapur sampai sekarang, dari awal sampai sekarang tidak boleh.
Berdasarkan buku Syiar Peradaban Islam Tanah Jawa di Gresik,
Pada tahun 946 Hijriah, Sunan Dalem yang disebut juga Sunan Giri II.
Menyiarkan Islam di Desa Gumeno dan membangun sebuah masjid yang kini disebut Masjid Jami Sunan Dalem.
Namun sayang di tengah perjalanan Sunan Dalem jatuh sakit.
Di tengah-tengah beliau menyiarkan agama Islam, beliau dicoba oleh Allah dengan sakit.
Dengan sakit, lalu beliau tidak putus asa mencari tabib, mencari dukun cara Jawa ya, mencari dokter kalau istilah sekarang.
Ke sana kemari ternyata.
Tidak ada yang bisa menyembuhkan sakitnya.
Lalu beliau bertakarrub ila Allah, munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian dikasih isyarat.
Supaya penyakitnya sembuh itu dengan syarat nyembelih ayam jantan tapi yang masih muda.
Bukan yang sudah tua, yang sudah besar, enggak.
Ayam jantan yang masih muda dimasak dengan gula Jawa, bukan gula batu.
Gula Jawa, gula merah itu kemudian dikasih brambang, dikasih parutan kelapa, kemudian diganti, ditambahi dengan jinten ireng.
Dari sinilah tradisi sanggring yang jatuh setiap malam ke-23 bulan Ramadan bermula.
Itu harus dimasak di masjid dan di apa itu?
Dimakan pada saat buka bersama pada malam 23 Ramadan.
Kemudian dilaksanakan itu yang masak itu laki-laki semua.
Sampai sekarang yang masih itu laki-laki semua, tidak ada yang perempuan ya.
Dan alhamdulillah setelah dimasak kemudian dimakan, Sunan Dalem sembuh dari sakitnya.
Kolak ayam yang telah matang pun dibagikan kepada warga Desa Gumeno yang telah dengan sukarela menyumbangkan dana.
Ada yang meyakini mengkonsumsi kolak ayam dapat menjadi obat awet muda.
Insya Allah yang kuasa pasti nikmat.
Pasti bisa menikmati.
Tapi kalau nggak puasa kan nggak kenyang.
Jadi katanya padahal ya tomboe awet enom, Mbak, iki, tomboe Sunan Giri.
Ya, tumbuh awet enom.
Jadi saya prinsip gitu aja, tombo awet enom.
Tak hanya warga Desa Gumeno, warga dari berbagai desa di Kabupaten Gresik pun berbondong-bondong datang untuk mencicipi kolak ayam.
Dan berbuka bersama di malam 23 Ramadan.
Beduk maghrib pun sudah berkumandang dan ini saatnya menikmati kolak ayam atau sanggring khas Gresik.
Dari aromanya.
Khas sekali. Sekarang waktunya mencicipi rasa, ini ada ketannya juga ternyata.
Ada manisnya kolak, tapi juga ada aroma rempah.
Aroma dan rasa inilah yang akan selalu membuat rindu dan ingin pulang ke kampung halaman. 5.000.
Bungkus kolak ayam pun telah habis.
Namun yang pasti, tradisi sanggring.
Dan memasak kolak ayam di Kabupaten Gresik ini tak akan habis termakan zaman.
Tim Liputan CNN Indonesia, Gresik, Jawa Timur.